sampai jumpa di video selanjutnya
Hai putra negeri. Bertingkah laku halus, Hai putra negeri. Satu nusa, satu bangsa, Satu nusa, satu bangsa, Satu bangsa, satu bahasa.
Bangun pemudi pemuda Indonesia. Tangan bajumu sing singkat. Untuk negara masa yang akan datang. Kewajibanmu.
Menjadi tanggunganmu terhadap nusa.